Depan Gusti Prabu Surawisesa. Bagus juga ilmu kanuragan orang itu.
Aku sampai tidak bisa mengimbanginya.
Dia adalah orang kepercayaanku di Pajajaran.
Dia akan kuangkat menjadi senopati di Pajajaran.
Menggantikan Mahesa yang sudah kabur dari istana.
Sudah aku katakan sebelumnya kepadamu.
Apa tidak salah Prabu Surawisesa memilihnya menjadi Senopati?
Kurasa jabatan itu terlalu tinggi baginya.
Kebijakan Prabu Surawisesa tidak masuk akal.
Bagaimana bisa orang seperti dia?
Yang tidak tahu tata krama menjadi penggawa di istana.
Bahkan menjadi senopati kerajaan Pajajaran.
menjadi senopati kerajaan panjang jalan
Paman Surakerta, Paman Sancang Lodaya.
Berikan hormat kepada Lawung Seta.
Tunggu apa lagi?
Cepat berikan hormat.
tunggu apa lagi
Tuanku, bukankah itu ibu dari Gagak Lumayung?
Tampaknya dia kembali dalam bahaya.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih, Paman.
Paman sudah menolong kami.
Terima kasih banyak.

kustina tua ada yang nolongin
Patiraga, terima kasih sudah menolongku.
Tidak perlu berterima kasih, Nyai.
Tuanku Patiraga menolongmu tanpa pamrih.
Karena putramu yang berbudi telah menolongnya tanpa pamrih.
Tapi seharusnya kau tidak perlu membunuh mereka.
Bukankah mereka orang jahat yang mau mencelakaimu?
Kita bisa mengampuni mereka.
Supaya mereka bisa bertobat.
Sayang sekali, Nyai.
Tuanku tidak pernah mengampuni musuh-musuhnya.
Kakanda Prabu. Bagaimana nanti?
kau tidak dikurangi
Kanda Prabu bisa menghadapi.
Kesaktian Patiraga.
Paman aman, Paman Amin.

Alhamdulillah, Gusti Ratu, kita selamat.
Ratu punten, sebaiknya kita pergi dari sini saja.
Daripada kita ada gangguan lagi.
Kita harus segera mencari tempat persembunyian yang aman.
Bagaimana cara kita untuk masuk ke istana?
Dan mencari tahu kabar tentang Ayahanda Prabu.
Sedangkan bayangan kita saja.
Sangat dikenali di lingkungan itu.
Nanti kita pikirkan caranya, Rai.
Bagaimana kalau kita menggunakan penutup wajah?
Tapi kita tidak boleh berpakaian seperti ini.
Iya, kamu benar, Rai.
Kita harus menggunakan pakaian yang lebih sederhana.
Mereka semua mengenali wajah.
Kita bertiga.
Meskipun kita mengendap-endap.
Kemungkinan besar akan ketemu dengan para prajurit itu.
Sejak kapan kamu membelah dirimu, Rai?
Aku membelah diri.
Di saat kita semua beristirahat di

Insya Allah aku bisa menjaga diriku.
Kau
Kau tidak boleh gegabah seperti ini lagi.
Banyak pendekar.
kau tidak bisa berpikir bahwa
Yang mengincarmu.
Aku tidak ingin kau kenapa-napa, Rai.
Apakah tidak sebaiknya kita menggunakan pakaian prajurit istana saja?
Karena prajurit istana itu sangat banyak.
Dan dengan begitu kita bisa menyusup di antara mereka.

Aku setuju, Yunda.
Aku pun juga seperti itu.
Elsa.
Lebih baik sekarang kita jalankan rencana kita.
Mari. Tunggu.
Paman Amin.
Iya, Gusti Ratu.
Alhamdulillah, kita sudah mendapatkan tempat persembunyian yang aman.
Alhamdulillah, Gusti Ratu.
Betul.
Dia pasti akan mencariku ke tempat persembunyian sebelumnya.
Mereka pasti akan kebingungan.

jangan khawatir gusti ratu

Paman yakin kok putra putri Gusti Ratu pasti akan cerdas.

Mereka pasti akan mengetahui persembunyian ibunya.
Gusti Ratu jangan hariwang.
Iya, Paman. Semoga saja.
Tetaplah waspada dan selalu berjaga di sekitar sini.
Sandika Gusti Ratu. Mangga. Silakan.
Kita akan sampai di penjagaan yang paling ketat.
Tapi bagaimana caranya?
Untuk kita sampai di ruang semedi ayahanda.
Rai, bagaimana jika kita melewati jalan rahasia saja?
Yang di mana jalan itu langsung menuju ke ruang semedi.
Apakah kamu masih ingat jalan ya, Rai?
Ya, aku masih mengingat, Ayahanda.
Tapi tempat itu begitulah jauh dari sini.
Kita harus ke sayap kanan di istana ini terlebih dahulu.
Itu jalannya.
Sancang Lodaya, Surakerta.
Sebagai senopati di kerajaan Pajajaran.
Saya perintahkan kalian untuk memperketat wilayah Pajajaran.
Lakukan tugas kalian dengan baik.
Apakah ada penyusup?
Entah mengapa, aku memiliki firasat tidak baik.
Entah itu apa. Seolah-olah akan terjadi sesuatu yang buruk di istana Pajajaran.
Kenapa kalian masih diam saja?
Orang ini benar-benar sombong.
Padahal kemampuannya masih di bawah Kakang Sancang Lodaya.
Aku punya firasat tidak baik.
Orang ini sepertinya bukan orang yang baik.
maaf pak man
Izinkan kami untuk lewat di sini.
Kami hanya menjalankan perintah Gusti Prabu Surawisesa.
Untuk menghadang setiap penyusup yang masuk.
Tapi Paman.
Apakah kalian tidak mengenali kami?
Gusti Prabu Surawisesa juga memerintahkan kepada kami.
Untuk menangkap Raden Kian Santang di mana pun Raden berada.
Bagaimana mungkin orang seperti Lawung Seta bisa menjadi senopati Pajajaran?
Kita harus menerima menjadi bawahannya.
Gusti Prabu Surawisesa sudah semakin salah arah.
Bekerja dengan siapa pun itu tidak masalah.
Kita tetap setia kepada kerajaan.
Kalau dibandingkan dengan kita.
Lawang Seta tidak lebih sakti daripada kita, Gusti.
Kita jalani saja perintah dari Gusti Prabu Surawisesa.
Sebagai bentuk pengorbanan kita kepada kerajaan.
Dan kita harus memastikan bahwa kerajaan ini agar selalu aman.
Suara trompet tanda bahaya.
Sepertinya ada penyusup.
Kita cari tahu.
Tiga orang penyusup.
Mereka menuju ruang semedi.
Dari sekian banyak ruangan di istana yang bisa dimasuki.
Kenapa mereka memilih ruangan semedi?
Apa yang mereka cari di sana?
Tikus-tikus itu sengaja masuk ke Pajajaran.
Datang sendiri kemari.
Tanpa harus kita memburu mereka.
Ratu Laut, Nyi Rompang, ikutlah denganku.
Kalian harus.
Lihat, aku yang akan menangkap mereka.
Sendiri.
sebab saya nggak tahu apakah ada kontroli or deadpool tersebut
apapa dia berniranya
sepertinyaenas apapun dulu
kau mau maum varian tangan prung itu
kita harus pel ebay